Iya, itu aja pesanannya.
Tadi aku jadi detektif.
Ceritanya gini, tadi waktu aku naik angkot.
Orang yang di sebelah aku nerima telepon.
Dari obrolan dia sama yang nelponnya.
Aku tahu kalau yang nelponnya itu Saeb.
Yang nerima telepon siapa?
Aku nggak tahu.
Ada apa, Jeng?
Kamu serius mau berhenti jadi copet kan?
Ya iya atuh, kenapa gitu?
Nggak apa-apa, cuma jadi kepikiran aja sama aku.
Kamu gak percaya?
Nanti kalau kamu gak sibuk nyopet, kita ketemuan ya.
Yaudah, nelponnya udah dulu.

Saya harus balik ke kantor.
Kapan kapan main ke sini lagi ya tuh.
Harusnya kamu tadi yang nyopet.
Aku kan ngasih kode.
Gua yang ngasih kode.
Masa dua-duanya ngasih kode?
Mau ke mana lu?
Pantesan ditelepon gak bisa.
Ajeng apa kamu yang nelpon?
Ada apa Ajeng nelfon kamu?
Soal keseriusan saya.
Buat insap jadi copet.
Percuma serius juga kalau nggak bisa.
Putri merasa nggak bisa cari kerjaan lain.
Dia mau jadi pencuri lagi.
Tapi dia nggak mau nurut.
Masalahnya aku nggak bisa bantuin dia cari kerja.
Gak bisa bantu ngasih solusi.
Terus larangan aku juga gak dia dengar.
Soalnya aku juga masih jadi copet.
Jalannya jangan cepet-cepet.
Terus kita gimana?
Mau pasrah sama nasib?
Nyerah sama ancaman bos Saeb.
Terus tetap jadi copet atau gimana?
Saya mah sumpah mau berhenti aja.
Tapi gimana caranya?
pasrahku aja ngambil
Operasi dulu.
Jangan sampai hari ini nggak ada hasil.
Nanti kita kena semprot.
Ubed gak ada.
Nggak jualan lagi kali.
Udah gak usah jajan.
Aku gak cocok sama Bun Bun.
Nanti aja ngebahasnya kalau ketemu.
Tas aku ada yang ngambil.
Udah dulu meluknya.
Kamu sama Diza nggak?
Barusan aku telepon gak bisa.
Aku juga udah TW.
Latihan dance yuk.
Gak mau ah.
Kak Zaranya nggak mau latihan.
Saya nggak berani kalau ketemu polisi.
Pokoknya nggak berani.
Kok nggak?
Kak Zahranya nggak mau.
Lemes, belum makan.
Kalau pulang dulu.
Makan jauh ya?
Yaudah beli makanan aja.
Beli bakso cuanki atau apa gitu.
Ikut urunan.
Kamu udah mesen?
Tapi udah punya pilihan.
Kamu pesen apa?
Iya, itu aja pesanannya.
Tadi aku jadi detektif.
Ceritanya gini, tadi waktu aku naik angkot.
Orang yang di sebelah aku nerima telepon.
Dari obrolan dia sama yang nelponnya.
Aku tahu kalau yang nelponnya itu Saeb.
Yang nerima telepon siapa?
Aku nggak tahu.
Waktu yang nerima teleponnya itu turun,
Sebut saja namanya Bunga.
Kok disebut bunga?
Yaudah gak apa-apa.
Waktu dia turun.
Waktu dia jalan.
Sampai ketemu sama temen temennya.
Ada 5 orang.
Yang seorang kelihatannya seperti ngasih pengarahan.
Aku curiga dia itu Saeb.
Ada seorang yang perasaan aku kenal.
Sebetulnya bukan kenal.
Tapi pernah ketemu.
Sekarang latihan yuk.
Aku baru aja habis makan.
Masa latihan dance?
Bisa sakit perut tahu.
Udah, kalian berlima aja yang latihan.
Yang kamu sebut bunga itu.
Bukan aku bermaksud meledek orang.
Itu yang kita sebut namanya Mawar.
Iya, dia itu Deden.
Waktu masih ngeliat mereka.
Aku ditegur sama
aku pernah liat dia
aku pernah liat dia sama deden
Biasa.
Sebelum aku pergi.
Aku sempat kenalan sama dia.
Kayaknya aku pernah ketemu Saeb sebelumnya.
saeb tiba di sini
Di.
Kerja.
aku udah kenal
Kak Ubed punya teman yang namanya Saeb.
Besok Kak Ubed jualan?
Tapi bisa ketemu kan?
Yaudah, kita ketemu besok.
Saeb itu temennya Kak Ubed.
Kak Ubed itu tukang cilok langganan aku.
Aku pernah ketemu Saeb di tempat jualan Kak Ubed.
Mau ketemu sama Ubed.
Aku mau cari tahu soal Saeb.
Aku mau selidikin soal geng copet dia.
Biar aku bisa tahu gimana caranya buat nolong Deden.
Kalau perlu, nanti aku lapor polisi.
Sampai jumpa.
ah di sana

gagang dapet ae